Kita ke informasi lain, ini mungkin bisa jadi kabar gembira untuk para pengendara sepeda motor.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan menghapus larangan sepeda motor melintas di ruas Jalan Sudirman Thamrin.
Guna merealisasikan aturan tersebut, Anies berencana merevisi Peraturan Gubernur Nomor 141 Tahun 2015 yang dibuat oleh Ahok.
Anies menilai pengurangan volume kendaraan tidak bisa terrealisasi melalui pergub tersebut.
Karena rancangan yang ada kita diskusikan, di dalam rancangan itu memang diasumsikan tidak ada kendaraan roda 2 yang memasuki wilayah Sudirman dan Thamrin.
Kemudian kita review rancangannya agak panjang dan saya sampaikan kepada semua bahwa kita menginginkan agar kendaraan roda.

Menggunakan Jalan Sudirman dan Thamrin. Jadi rancangan yang sudah ada supaya diubah.